Aksi borong mobil warga desa Sumur Geneng, Kecamatan Jenu, Tuban, Jawa Timur.
Setelah menerima uang pembebasan lahan proyek kilang minyak.
Menjadi sorotan sejumlah kalangan.
Yang terdekat Gianto, kepala desa setempat.
Ia mengkhawatirkan pengelolaan dan keamanan uang warganya.
Yang mendadak menjadi miliarder.
Kekhawatiran saya nanti sekarang kan untuk warga kita kan.
Banyak yang belum tahu terkait bank untuk pengambilan uang.
Terus transfer itu yang saya khawatirkan.
Untuk mengantisipasinya ya kalau misalnya ke bank.
Langsung menghubungi dari kepala unit atau kepala cabang.
Biar nanti diberikan penjelasan terkait transfer, m-banking.
Ataupun transfer lewat ATM.
Sedangkan dalam kacamata ilmu ekonomi, ada 7 langkah penting.
Yang bisa dilakukan untuk mengelola keuangan saat dapat rejeki dadakan.
Yang pertama adalah menghitung ulang jumlah seluruh aset saat ini.
Dengan mengetahui nilai seluruh harta yang dimiliki,
Barulah bisa menentukan langkah selanjutnya.
Mulailah dengan mengalokasikan sebagian besar uang pada investasi.
Bisa dengan membeli lahan baru, membuka usaha,
Atau investasi keuangan seperti saham dan reksadana.
Bisa juga membeli polis asuransi sebagai perlindungan dan perencanaan pensiun.
Atau mengikuti program simpanan berjangka perbankan.
Agar tidak tergerus inflasi.
Jangan lupa lunasi hutang dan siapkan dana darurat.
Jadi pemerintah wajib untuk mendampingi masyarakat.
Untuk melakukan edukasi.
Kalaupun mungkin kalau Pemda kan ada bagian ekonominya juga gitu.
Nah, mungkin itu bisa ditangani oleh mereka.
Kalaupun mereka mungkin kesulitan.
Sebenarnya kan bisa melakukan kerjasama dengan berbagai universitas gitu ya.
Dari sudut pandang kehidupan sosial,
Menjadi lebih konsumtif setelah menjadi kaya mendadak sesungguhnya hal yang lazim.
Namun perubahan gaya hidup secara tiba-tiba itu berpotensi memunculkan kecemburuan sosial.
Dan membuka peluang terjadinya tindak kriminal.
Cenderung orang sekarang itu kalau beli konsumsi itu kan sebenarnya.
Apa ya, membelinya itu kan membeli prestis, membeli status kan itu.
Itu yang agak bahaya.
Kalau kemudian nanti menimbulkan apa misalnya ada perilaku kriminalitas, Mbak.
Itu yang harus disiapkan. Gitu.
Jack Ma, salah satu orang terkaya di dunia asal Tiongkok.
Kerap kali mengaku jika dirinya lebih bahagia saat masih menjadi guru.
Ia berujar, dengan memiliki banyak uang,
Maka akan lebih banyak pekerjaan yang dilakukan.
Untuk mengelola seluruh kekayaan yang dimiliki.
Dalam konteks keuangan, pada 2018.
Jack Ma menyebut.
Orang paling beruntung di dunia jika memiliki 1 juta dolar.
Atau sekitar 13 miliar rupiah.
Namun jika mempunyai uang 10 juta dolar atau sekitar 130 miliar rupiah,
Maka akan terjebak dalam masalah.
Pernyataannya seolah menyiratkan.
Mempunyai harta melimpah tidak menjamin seseorang akan bahagia.
Mengelola dana ratusan miliar hingga triliunan.
Tentu lebih merepotkan dibanding uang jutaan rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.